Puncak Musyawarah Rakyat Indonesia atau Musra berlangsung pada tanggal 14 Mei 2023 di Istora Senayan, Jakarta.
Pada Musra kali ini diumumkan nama-nama bakal calon presiden dan calon wakil presiden hasil pilihan Musra se-Indonesia.
Musra yang sudah berlangsung sejak 28 Agustus 2022 ini merupakan gabungan dari 18 organisasi relawan pendukung Jokowi.
Hingga saat ini telah melakukan sejumlah diskusi terkait penjaringan capres dan cawapres.
Ketua Dewan Pengarah Musra Andi Gani menyebutkan sejumlah nama yang diusulkan kepada Jokowi.
Yaitu untuk capres adalah Ganjar Pranowo, Prabowo Subianto, dan Airlangga Hartarto.
Sedangkan untuk usulan nama-nama cawapres yaitu Mahfud MD, Arsyad Rashid, Muldoko, dan Sandiaga Uno.
Hasil putusan Musra diserahkan kepada Joko.
Jokowi untuk memilih capres dan cawapres yang akan didukung relawan pada Pilpres 2024.
Namun Jokowi menyampaikan dalam pidatonya bahwa jangan terburu-buru dalam menentukan pemimpin.
Keputusan mengusung capres dan cawapres dikembalikan pada masing-masing partai.
Namun ia berjanji akan membisiki dengan kuat partai-partai ini.
Selanjutnya mohon berkenan.
Di ruang tunggu, para ketua menyampaikan pada saya.
Nama yang terekam kuat.
Saya sudah mendengar, tapi saya ingin resmi.
Tadi yang disampaikan oleh Pak Panel Barus itu resmi.
Belum saya buka.
Belum saya buka.
Jadi saya terus terang.
Harus kita berikan.
Kepada partai atau gabungan partai.
Untuk menyelesaikan urusan capres dan cawapresnya.
Empat.
Partai-partai yang sekarang ini juga koalisinya belum selesai.
Jadi kalau saya ngomong sekarang untuk apa?
Itu yang namanya.
Strategi ya itu.
Jangan pengen cepet-cepetan.
Belanda masih jauh.